Berdasarkan data Kementerian Koperasi dan Usaha Kecil dan Menengah.
Merupakan usaha mikro dengan omset per tahun kurang dari 2 miliar rupiah.
Dan modal usaha kurang dari 1 miliar.
Momentum presidensi dan rangkaian acara G20 2022 merupakan peluang bagi UMKM tanah air.
Untuk memperkenalkan produk serta memperluas pasar hingga ke luar negeri.
Kementerian Koperasi dan UKM bersama kurator independen.
Telah melakukan kurasi produk.
Kriteria untuk produk yang dipilih antara lain kualitas produk dan bahan yang berstandar internasional.
Memiliki harga yang bersaing, serta mampu menjaga kelangsungan pasokan.
Sejumlah kategori produk yang akan ditampilkan adalah kerajinan, fashion, makanan, kosmetik, maupun kesehatan.
Nah, ini ceruk-ceruk pasar yang sebenarnya harus dimaksimalkan juga oleh Indonesia.
Bagaimana nanti setelah di
G20 itu ada kelanjutan daripada pertemuan-pertemuan bisnis ini memang bisa.
Baik menarik investasi ataupun kita yang keluar menawarkan jasa.
Itu dari sisi wellness keras.
Tadi yang terakhir adalah custom packaging.
Beberapa hal yang customized ini juga menarik sekali.
Alat-alat musik, gitar, dan lain-lain itu di customize, diberikan aksesoris batik ya.
Selain itu, Kementerian Koperasi dan UKM juga melakukan kolaborasi dengan kementerian dan lembaga lain.
Pemerintah maupun BUMN untuk pemberdayaan maupun pembinaan dan pendidikan entrepreneurship bagi pelaku UMKM.
Ini juga kita bina mereka sampai nanti mereka bisa melihat.
Oh, setelah saya dapat formal status melalui NIB, hanya dengan mengurus PIRT saya bisa menjual lebih banyak.
Lebih jauh atau ditambahkan dengan izin dari BPOM.
Dia bisa juga sudah ke seluruh wilayah Indonesia dan sampai ekspor ya.
Sampai nanti kita juga melihat mengamankan hak cipta yang mereka sering diambil atau.
Untuk memperluas pasar, selain didorong untuk melakukan transformasi dari unit usaha informal ke formal,
Kemenkop UKM juga mendorong digitalisasi bagi UMKM agar masuk ke platform digital lokal nasional maupun internasional.